Selamat siang, Pak Surya. Siang semuanya.
Itu, Pak, mengancam dan memviralkan kafe kita, Pak. Udah, kalian.
Kerja lagi biar saya yang tanganin.
Saya Pak Surya, saya pemilik kafe.
Salah sama kamu.
Mungkin kamu kelelahan setelah kita liburan di villa.
Lihat tuh suaminya, kelihatan cemas.
Tapi so sweet banget sih.
Tapi sumpah sih, so sweet banget ya mereka.
Iya, sempit banget sih.
Demikian presentasi dari kami, Bu.
Sekian dan terima kasih.
Baik, terima kasih untuk meeting hari ini.
Saya rasa cukup sampai di sini dulu.
Bisa kembali ke meja masing-masing.
Terima kasih untuk kehadirannya.
Nanti setelah jam makan siang kita akan ada meeting lagi ya, Mbak.
Meeting ini urgent atau bisa ditunda, Nina?
Karena sepertinya saya nggak bisa deh.
Tapi ini nggak bisa dibatalin, Mbak.
Karena ini meeting penting.
Kalau diundur ke jam 3 sore apa masih bisa?
Oh, baik baik, itu bisa kalau dimundurin.
Oke, terima kasih ya.
Makasih, Mbak, saya pamit ya.
Ada berita baik apa ya?
Semuanya baik-baik aja.
Ya aku harus juga happy juga dong.
Kan beritanya berita happy, berita baik.
Halo, assalamualaikum Di.
Kamu udah siap?
Kita makan siang bareng ya.
Kita langsung ketemu di restoran aja ya.
Soalnya saya masih di kantor dan sekarang kerjaan saya masih hektik banget.
Saya dikejar deadline dari tim promosi soal approval konsep untuk Pak Al.
Dan masalahnya Pak Al sampai sekarang belum bisa dihubungin.
Kamu udah siap-siap ya ini?
enggak juga aku juga masih di kantor
Aku juga masih di kantor. Aduh.
Sekali ini maaf ya, Bel.
Kamu gak marah kan sama saya?
Ya, yang penting kamu semangat kerjanya ya.
Oke, kalau gitu saya lanjutin kerja saya ya.
Ini berkas-berkas yang Bapak minta.
Menurut kamu prospeknya bagus?
Kami sudah mengecek.
Ternyata kualitas mebel di perusahaan Pak Nino memang bagus, Pak.
Tapi ya itu terserah Bapak.
Jika Bapak tidak berkenan ya juga tidak apa-apa.
Tolong kamu pelajarin.
Dan nanti kamu kirim berkas evaluasinya ke saya.
Supaya Pak Nino bisa mempelajari.
Karena saya butuh itu untuk meeting saya nanti dengan dia.
Baik, Pak. Sebelum Elsa minta.
sebelum yang saya minta
Bukan duluan. Wah.
Gitu banget sih ah.
Kan gue jadi kagak enak.
Saya masuk ya.
Ya. Aduh, kalian ini kasur kecil amat ya, belum diganti sama Aldebaran ya. Udah saya ganti, saya belikan.
Yang besar kasurnya. Iya Bu, makasih ya Bu, ya agak gedean lagi Bu, gede banget. Ah, well, this is too small.
Mirna. Iya, Bu. Ada apa? Maaf ya, Bu ya.
Sampai tahu masalah saya gitu. Emang Kiki kayak gitu, Bu? Enggak lah, enggak lah. Ya apa pun yang terjadi sama kamu, sama.
Kiki atau sama siapa pun di rumah ini ya harusnya saya diberitahu. Gitu. Ya maaf ya, Bu, ya. Saya ngeri.
Gitu, Bu. Saya takut aja apa kan ini kan masalah pribadi, kalau dibawa-bawa gitu kan gak enak, Bu. Apalagi.
Kan saya sama Pak Riza sama-sama kerja di sini, Bu. Hey, don't say that. Saya terus terang adalah orang.
Pertama yang akan sangat merasa bahagia apabila orang-orang yang berada di Pondok Pelita ini yang.
Kerja sama saya bisa mendapatkan kebahagiaannya masing-masing. Saya akan sangat senang dan.
Tentunya apa ya, Pondok Pelita ini adalah rumah yang penuh cinta, penuh kasih sayang.
And I'll be very happy kalau kamu sama Riza bisa saling berbahagia.
Kenapa kok sedih? Iya, soalnya Pak Riza itu bakal dijodohin sama ibunya, Bu, karena kita berdua.
Ketahuan pura-pura doang awalannya gitu, Bu. Iya. Awalnya pura-pura tapi akhirnya jadi sayang beneran.
Oh, sweet ya. Gini, gini, gini, gini. Ya, kita kan nggak pernah tahu jodoh itu kan di tangan Tuhan. Walaupun sudah.
Dijodohin sama ibunya, kamu gak boleh menyerah, oke? Jangan pernah menyerah untuk mendapatkan.
Kebahagiaan dan cinta kamu, Mirna. Ya, kalau kamu yang benar-benar sayang sama Riza, then go get it.
Apa perlu saya bantuin?
Ya ya. Iya. Jangan menyerah ya. Merdeka! Tuh, benar. Im, itu Pak Bos tumben.
Bawa mobil ngebut begitu?
Kalau Pak Bos manggil, Bu Rosa manggil, baru kita ke situ.
Kepo apaan sih?
Kepo itu singkong diparut kasih gula, bungkus daun pisang dikukus.
Loh, Al, ini Andin kenapa?
Gak tau ma.
Iya, saya nggak tahu kenapa.
Itu.
Don't know, I don't know. Tadi Al langsung buru-buru masuk ke dalam.
Pokoknya gini, kalian tahan anak-anak jangan sampai tahu Andin pingsan, oke?
Apalagi Rena.
Ini gimana sih, bukannya habis liburan di villa malah pingsan-pingsanan.
Bukan malah seneng-seneng.
Iya, perasaan di sono juga kayaknya kagak ngapa-ngapain deh.
Mereka kayaknya kan harmonis aja berduaan.
Lah ya makanya itu.
Kan gak ada anak-anak, gak ada orang-orang.
Karena terlalu quality time.
Jadi Mbak Andin kecapean.
Ya enggak juga kali, Ki.
Ah, masa sih gara-gara kayak begitu langsung jatuh pingsan?
Ya namanya juga fans balon pink garis keras ya.
Lu mah mikirnya sampai ke sono-sono deh ah.
Lah ya apalagi kalau nggak pengen nambah anak.
Ya kan bukan gara-gara itu juga.
Andin kenapa?
Guru.
Tahu juga sih, Ma.
Cuma tadi waktu pas perjalanan ke rumah.
Katanya pusing terus tiba-tiba black.
Ya Allah, terus kenapa dibawa pulang?
Kenapa nggak langsung kamu bawa ke rumah sakit aja?
Andin maunya pulang, mau ketemu anak anak.
Karena belum sempat ketemu kan.
Ya juga sih ya.
Moga-moga cuma kecapean aja ya, Al.
Yaudah, kamu tungguin Andin ya.
Mama mau minta Kiki buatkan teh manis hangat supaya.
Aku aja yang buat ya.
Biar mama yang bilang sama Kiki ya.
Kamu temenin.
Kayaknya saya harus mulai mikirin, Din.
Apa perlu kamu ngajar lagi?
Kalau ternyata fisik kamu juga terlalu letih.
Ya, dia masih lemes sih, masih tidur gitu.
Bikinin teh manis hangat buat Andin supaya dia ada tenaga ya, Ki, ya.
Iya, Bu, nanti Kiki bikinin, pas banget tadi Kiki habis itu.
Mau ya.
Sama ini Mir, saya minta tolong teleponin dokter ya.
Dokter yang biasa.
Sayangnya Michi masih di sana ya.
Kalau Michi udah pulang kan kita gampang tinggal telepon Michi.
Yaudah, teh manis hangat bawa kamar kalau udah ready ya.
Kiki jadi kangen deh sama Mbak Mici.
Lu kangen Mbak Mici nya apa kangen Mas Angganya lu?
Ya cuma kan kalau dulu Kiki ngejar-ngejar karena Mas Angga belum nikah.
Nah, sekarang kan Mas Angga udah nikah sama Michi.
Berarti kan nggak bisa direbut lagi dong.
Eh, itu bukan jerapah, ding.
Kayaknya beneran deh ini, Mbak.
Gue juga mikirnya sih sampai ke situ ya.
Cuman lu kayaknya pikirnya kejauhan dah.
Lah, emang gak seneng kalau Mbak Mirna kita kedatangan di dunia ini ada balon pink?
Ya seneng, seneng.
Cuman maksudnya tuh nggak yang baru pulang dari villa tuh langsung jadi.
Kenapa harus tape sih?
Nggak sekalian aja nih.
Teh tinggal celup langsung taruh gelas jadi.
nih kayak begini
nih kayak begini
Nih.
Perumpamannya Mbak Mirna aneh-aneh.
Lagian kenapa sih hari ini kok agak sensitif gitu, marah-marah mulu, marah-marah mulu.
Sih bukan kayak begitu.
Tapi emang biasanya tuh ya.
Jeda berapa hari dulu ya tuh berapa.
Seminggu 2 minggu nanti baru.
Apa Mbak Mirna jangan-jangan udah kepengen bikin balon pink sama Pak Riza?
Oh, gua kebalikin lu teh.
Telepon gue ke mana? Telepon gue ke mana?
Baiklah kalau gitu, Pak David, sampai kita ketemu lagi ya.
Baik, Pak Nino. Semoga berhasil ya.
Kira-kira Elsa bakal bantuin gak ya?
Padahal untuk saat ini.
Perusahaan furniture di Malang memang sangat membutuhkan investor.
Adalah orang yang mungkin.
Bisa sangat membantu.
Untuk perusahaan furniture bangkit lagi.
ini sih mbak saya mau payment untuk table dua belas
Tapi sebentar kayak saya mau lihat.
Hai, no, baik.
Makan siang di sini.
Iya, baru aja selesai.
Tadi datang bawa mobil kantor atau diantarin?
Yaudah, kalau mau boleh saya antar nanti.
Kalau udah selesai semuanya.
soalnya meeting udah selesai juga
Tapi saya mau ke kantornya Mas Al dulu.
Ketemu Randy kan?
Iya, mau ketemu Randy.
Oh, yaudah gak apa-apa. Saya antar nanti ya.
Thank you ya sebelumnya.
Maaf Pak, saya mau tanya sekali lagi.
Apa sudah ada feedback dari Pak Al, Pak?
Tentang rencana launching produk baru kita, Pak.
Iya, masalah itu sampai sekarang saya belum bisa menghubungi Pak Al dan Bu Andin.
Soalnya kita tuh butuh banget kepastian ini, Pak.
Soalnya kalau kita undur, berarti kita harus infokan ke brand ambassador kita, Pak.
Untuk buat mundur jadwal rilisnya.
Ya mungkin itu keputusan terburuknya.
Berarti launching kita didahului oleh produk Moluka ya, Pak?
Itu produk baru ya?
Iya Pak, ini pemain baru skincare, Pak.
Jadi launchingnya itu sehari setelah kita, Pak.
Dan kalau kita mundur, Pak, berarti kita bisa bersamaan launchingnya bersama mereka, Pak.
Sienna mempunyai banyak impian dan cita-cita di saat dia masih hidup.
Salah satunya adalah bisnis skincare.
Malahan dia udah menyiapkan namanya.
Dan sekarang saya akan merealisasikan impiannya dia itu.
Dengan memulai bisnis produk-produk skincare.
Dengan nama Moluka.
Semua sudah siap, Pak.
Cuman kita masih keep brand ambasadornya.
Karena plan awalnya brand ambassadornya adalah Mbak Sienna sendiri kan.
Saya paham kalau kalian masih keep brand ambassador-nya.
Karena kalian belum menemukan penggantinya kan?
Tapi untuk konsep launching brandnya, saya suka sekali.
Saya sudah approve.
Tapi kita belum bisa memulai apa pun sebelum kalian menemukan penggantinya.
Kita harus cari brand ambassador yang baru.
Ya Mbak, saya mau pesan paket nomor 7 ini satu.
Sama tolong sekalian ditotalin sama table 12 tadi ya.
Oke, saya tunggu ya. Iya.
Ditunggu ya, Mbak.
Ya udah, sambil nunggu saya ambil tas dulu ya.
Memangnya ada yang penting yang mau kamu bicarain setelah kamu habis makan siang ini sama saya?
Ya, ada beberapa hal sih yang ingin saya sampaikan.
Tapi kayaknya prioritasnya kita anterin dulu baru kita bicara.
Ya, oke, gak apa-apa ya.
ya gak apa apa
Udah, saya siap-siap.
Ya, Bu, pesanannya.
Terima kasih ya.
Jadi gimana, dok?
Gak ada sakit yang berat kan?
Soalnya tadi nggak ada tanda-tanda seperti ini sih, dok.
Cuman memang waktu pas perjalanan menuju kampus, saya sedikit ngeliat Andin kayak kecapean.
Bapak tenang aja, Bapak Ibu semua tenang.
Bu Andin baik baik aja kok.
Benar kata Bapak, Bu Andin hanya kelelahan dan ada dehidrasi.
So, istirahat yang cukup dan konsumsi multivitamin akan sangat membantu Bu Andin untuk memulihkan kondisinya.
Alhamdulillah kalau nggak ada yang.
Sepertinya memang kondisi Bu Andin, tubuhnya tidak lagi mampu untuk mengikuti keinginan beliau beraktivitas terlalu berat, Bu.
Jadi memang harus istirahat.
Oke, kalau tidak ada yang mau dipertanyakan lagi, saya mau izin keluar.
Akan saya berikan resep untuk Bu Andin.
Terima kasih, dok.
Kalau gitu mama temenin dokter keluar ya. Ada yang mau bicarakan sama dokter.
Mau saya temenin?
You stay, jagain Andin ya. She needs you more.
Kalau saya sudah buat kamu sampai kelelahan seperti ini.
Saya janji saya akan jaga kamu sampai kamu pulih nih.
Jangan sakit ya.
Nanti Bu Andin boleh diberi teh manis panas lagi ya, Bu.
Untuk menambah tenaga beliau.
Yang perlu diingat adalah sebelum Bu Andin minum obat, perutnya tidak boleh kosong.
Jadi harus terisi.
Oke, kalau gitu nanti saya akan laksanakan.
Saya pamit kalau gitu, Bu.
Semoga Bu Andin cepat sembuh dan sehat lagi ya.
Amin, amin. Terima kasih dokter ya.
Ya silakan, sudah tahu jalannya dokter.
Katanya sih cuman kelelahan aja.
Diingatkan sebelum minum obat perutnya Andin tidak boleh kosong.
Harus diisi dulu sebelum minum obat ya.
Terus banyak banyak minum yang hangat hangat.
Seperti teh manis hangat gitu.
Semoga pingsannya Mbak Andin ini tanda baik lah.
Apaan sih pertanda baik?
Orang lagi pingsan pertanda baik.
Sembarangan banget sih lu.
Ih, jangan ngomel-ngomel dulu.
Kenapa kan Kiki belum selesai ngomongnya.
Maksudnya itu kan pingsannya ini tuh pertanda baik kalau itu Mbak Andin tuh kalau ternyata perutnya lagi.
Kan biasanya kalau orang hamil awal-awal kan suka gitu, Bu.
Gak secepat itu juga.
Nggak secepat itu juga.
Cepet sekali.
Emang terjadi di sana?
Ini cuma ya nanyain kondisi Mbak Andin gimana ke ibu.
Kok yang saya dengar kayaknya bukan itu ya?
Iya. Sama Reina kan masuk.
Saya mau buat makanan buat Andin dulu ya.
Kamu mau mama temenin gak?
Kamu udah coba menenangkan dia belum?
Kami sudah berusaha, Pak.
Pihak kami juga sudah meminta maaf.
Tapi beliau ingin memviralkan masalah ini.
Ini bahaya kalau sampai viral.
Nama Coffee City akan tercemar.
Aduh ya Allah.
Harus gimana ini?
Kamu tenang aja.
Bilang semua teman-teman di sana.
Udah, saya ke sana sekarang deh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kok nggak pergi?
Ini.
Udah jalan aja gak apa-apa, Pa.
Aku gak mau ninggalin kamu, Ma.
Bikin aku pusing.
Aku nggak mau urusan ini jadi panjang soalnya.
Ya udah gak apa-apa.
Papa pergi aja, ya.
Kamu di rumah ya? Iya, aku di rumah. Mau ke mana? Kamu jangan ke mana-mana ya.
Enggak, aku janji aku akan diem aja di rumah.
Aku hubungin Andin dulu bentar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nak, kamu kenapa?
Aduh, Nak, jangan terlalu capek dong, Nak.
Udah kamu istirahat deh.
Papa pakai speakerphone aja ya.
Alhamdulillah mama udah enakan kok.
Cuman ya masih lemes-lemes aja.
Ya, kamu sehat-sehat ya, istirahat ya, sayang.
Ya, ini mama, papa suruh istirahat juga kok. Ya.
Udah kamu istirahat juga, banyak vitamin, banyak istirahat ya.
Enak ya, cepat sembuh, Nak.
Gak apa-apa, kamu jalan aja.
Urusan kafe beresin dulu sampai selesai.
Aku sehat kok, gak apa-apa.
Tapi kamu janji jangan ke mana-mana ya. Aku nggak mau kamu pergi ke mana terus kamu pingsan atau apa.
Kemarin untung ada Jessica loh yang nemuin kamu.
Aku usahain nggak lama ya.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Di rumah.
Tapi aku kok pengen tanya lagi ya ke dokter.
Soal kondisi aku yang sebenarnya ini.
Sungguh aku gak tenang.
Karena aku sendiri pun ngerasain ada sesuatu.
Apa kita pastikan aja untuk reschedule launching produk serum kita, Pak?
Soalnya waktunya udah mepet mepet sekali, Pak.
Nah, kita harus segera memberi kabar kepada vendor yang terlibat proyek ini, Pak.
Dan kalau terpaksa kita tunda, Pak, kita bisa kehilangan kepercayaan, Pak.
Sebenarnya launching itu bukan hal yang kecil, Pak.
Karena menyangkut banyak pihak, Pak.
Jadi sayang sebetulnya, Pak, kalau kita tunda ini, Pak.
Saya belum bisa memutuskan. Tolong kasih saya waktu 10 menit ya.
Saya akan coba telepon Pak Al kembali.
Ya, baik, Pak.
Apa saya coba telepon bro saja ya?
Untuk memastikan Pak Al sudah pulang atau belum.
Tumben bu bos.
Pak Bos mau masak gitu.
Ya maulah kan buat istri tercintanya. Gimana sih Mbak Mirna ini?
Mau lah, kan buat isi cinta tadi kan katanya Kiki kan.
Tapi saya juga bingung ya.
Tumben-tumbenan banget ya. Apa bisa dia?
Bu, what was
efek dari milah
Hah? Apa? Efek dari Mila. Ya kasih Bu.
Wah, perang tuh.
Mbak Mirna, Mbak Mirna.
Barang-barangnya Kiki, Mbak Mirna.
Biarin aja. Udah gak apa-apa, biar nanti kalian tinggal bantu beresin.
Ada telepon dulu.
Mau sana, mau ngeliat?
Nanti nanti tinggal beresin. Sebentar, sebentar, ada telepon dulu.
Oh, Randy telepon. Sebentar ya.
Selamat siang, Randy. Waalaikumsalam. Ada apa, Ren?
Maaf, Bu, mengganggu.
Sebetulnya saya ada keperluan dengan Pak Al, Bu.
Apa Pak Al sudah kembali ke rumah, Bu?
Oh, sudah, sudah. Al sudah di rumah.
Oh, sudah ya, Bu.
Iya, sebetulnya saya belum berani menelpon Pak Al karena Pak Al titip pesan ke saya untuk tidak dulu diganggu, Bu.
Oh iya, memang dia mematikan mobile phone-nya selama di villa. Tapi kayaknya sekarang dia udah ini deh, udah switch on handphonenya deh.
Ya, tapi maaf Bu, masalahnya ini ada keperluan yang urgent, Bu.
Oh gitu. Yaudah kalau gitu nanti saya bilang sama Al, apakah dia mau pick up the phone atau mau ini, nanti saya akan sampaikan pokoknya. Ya Ren ya.
Oh iya Bu, baik, silakan.
Bentar ya, saya tanya Al dulu.
Saya sekalian cek.
Mbak, itu beneran Mas Al mau masak? Mas Al tuh nggak inget apa kalau zaman dulu itu dia masak telur aja gosong sama keasinan. Terus sekarang mau sok-sok masakin Mbak Andin. Mari kita bantuin.
Namanya juga amnesia, mana inget juga Pak Bos kayak begitu. Dia ingetnya dia mungkin jago masak kali.
Ya juga sih, apalagi kan ini barusan Mas Randy telepon pasti kan mau bahas masalah kerjaan.
Gimana kalau kita ke sana daripada nanti barang-barang di dapur hancur.
Nah, bener langsung.
Bu Rosa kok belum telepon saya lagi ya?
Semoga Pak Al memberikan jawaban secepatnya ya.
Dan memberikan approval untuk launching produk kita ini.
Ya supaya nggak mundur lagi.
Semoga begitu, Pak.
Permisi, Pak Randy.
Di depan ada tamu yang ingin bertemu dengan Bapak.
Oh gitu ya.
Tunggu sebentar ya, saya juga masih nunggu telepon dari Bu Rosa soalnya.
Oh, atau kalau gitu biar saya minta tamunya untuk menunggu dulu aja ya, Pak.
Ya, waalaikumsalam Ren.
Bagaimana, Bu, dengan jawaban Pak Al?
Ya, Al bilang katanya nanti dia akan menghubungi kamu.
Sekarang dia lagi sibuk.
Nanti akan menghubungi. Jadi.
Udah deh, biarin aja deh.
Justru kita harus kasih semangat ke Pak Bos, oke?
Nanti saya telepon lagi ya. Sekarang saya tutup dulu.
Atau nanti sekalian aja Aldebaran yang akan menghubungi kamu ya.
Sorry ya Ren, saya tutup.
Iya Bu, baik.
Ya udah, biarin aja. It's okay.
udah udah rasanya enak
aku mikirin peresnya nih gimana
Rasanya enak.
ya udah biar sama denganmu

Ya udah biasa kan kamu.
Jawaban dari Pak Al sudah bisa di approve kan, Pak?
Sepertinya kita harus undurin deh.
Untuk launching produk ini.
Pak Al belum kasih jawaban soal ini soalnya.
Menjadi hilang kepercayaan oleh vendor vendor itu.
Tolong kamu kabarin semuanya ya.
Untuk launching produk kita nanti.
Kita ganti aja ya semuanya konsepnya.
Supaya tetap update nantinya.
Nanti saya segera.
Menghubungi brand ambasador kita.
Untuk merubah schedule nya, Pak.
Saya permisi dulu, Pak.
Kamu yakin mau masak?
Mau masak apa sih kamu?
Al beneran yakin.
Udah berapa lama kerja sama saya?
belum belum ngerti itu doang pak
Saya nggak nanya yakinnya, Pak.
Siapa tahu kan.
Kalau saya sudah membeli sesuatu.
Saya juga yang akan mengakhiri.
Karena ini saya sudah mulai.
Ini gak usah mainan pisau.
Mukanya jangan terharu gitu dong.
Ngeliatin perjuangan saya.
Campur aduk gitu lah, Mas.
Perasaan kita ini.
Maksudnya gimana campur?
Campur adukan.
Ya, terharu banget. Gara-gara
Dulu saya pernah bikin telur.
Terus telurnya gosong sama keasinan ya.
Kok Pak Bos tahu?
Waktu di villa Andin pernah cerita.
Bener gak mau dibantuin?
enggak usah emang enggak apa apa
Supaya saya bisa lebih konsentrasi.
Ya kita.
Terima kasih loh. Ya.
Hampir aja ketahuan.
Saya masaknya berantakan banget ya.
Perasaan di villa kemarin nggak begini.
Kiki tadi tuh udah senang gitu, Bu, dengernya.
Deg-degan juga.
Kiki ngira kalau ingetan Mas Al itu balik lagi.
Mas Al diceritain Mbak Andin.
Saya juga udah seneng tadi, Bu.
Balik lagi ingatannya udah gak amnesia kan, Bu?
Eh, tapi ya.
Jangan-jangan apa, Bu?
Nggak tahu ya.
Kayak film-film itu.
Al kembali setelah jatuh dari kuda.
Bukan saya mengetahui.
Cuman kan kalau di film kartun kayak gitu ya.
Tapi Bu.
Misalkan bener gitu ingatannya udah balik.
Ibu gitu ya.
Mau surprise-in saya kali?
Kiki jadi gak yakin deh, Bu.
Kalau ingatannya Mas Al itu sebenarnya balik.
Oh, gimana sih tadi bilang yakin?
Lo udah seneng?
Ya sekarang aku nggak yakin lagi jadinya.
Kalau tanda-tandanya seperti ini?
Jadi kita tunggu aja deh nanti deh.
Gak tau deh.
Selamat siang, Pak Surya.
Semuanya.
Mengancam dan memviralkan kafe kita, Pak.
Udah kalian kerja lagi.
Baik, Pak.
Selamat siang, Mbak.
Saya pemilik kafe di sini.
Ada yang bisa saya bantu?
Oh, jadi Anda pemilik kafe yang tidak profesional ini?
Boleh saya duduk?
Begini, Pak, tadi saya udah dengar.
Penjelasan dari karyawan saya.
Saya perlu dengar dari Mbak.
Tentang apa yang terjadi.
Saya memesan 6 minuman untuk dibawa pulang, Pak.
Tapi ketika pas sampai di rumah.
Berarti sama seperti yang dijelaskan.
Sebagai pemilik cafe ini.
Saya minta maaf atas keteledoran anak buah.
saya juga ingin mengucapkan
terima kasih kepada semua orang
yang telah menonton video ini
Apa boleh saya sebagai kompensasinya?
Saya memberikan voucher.
Untuk Mbak beli makanan atau minuman.
Yang Mbak mau di sini gratis.
Sementara papa pergi ke kafe.
Aku ke sini sendiri untuk memeriksakan.
Kembali kesehatan aku.
Tapi aku ragu.
Takut kalau penyakitku ini.
Memang ternyata berat.
Selamat siang, Bu.
Apa Ibu mau memeriksakan diri?
Iya, saya mau periksa.
Tapi bisa nggak sebentar aja kasih saya waktu?
Saya mau berpikir dulu ya.
Kalau jadi periksa.
Ren, apa kabar?
Kok ada di sini?
Pak Nino mau ketemu sama Pak Al?
Kalau aku ke sini untuk anterin kamu makan siang.
Dan kalau Pak Nino.
Kebetulan tadi kita ketemu di restoran.
Jadi sekalian mau nganterin aku ke sini.
Gimana Maharatu?
Ya, alhamdulillah lancar, Pak.
Dan insya Allah sebentar lagi kita akan.
Launching produk baru.
Kenapa nggak sekalian aja?
Tadi memang rencananya ada.
Mau meeting lagi kita.
Saya kira kalian ke sini.
Mau sekalian makan siang bareng gitu sama saya.
Aku mau nanya kalau misalkan meeting kita postpone.
Apa keberatan atau urgent meetingnya?
Enggak masalah.
Yaudah, lanjut aja, berarti saya pamit ya.
Aku berubah pikiran lagi.
Nanti kita atur lagi.
Bisa hubungin Nina langsung mungkin kalau ada yang penting.
Yaudah, saya pamit.
Terima kasih ya.
Jadi aku bisa temenin kamu makan siang.
Kira-kira Pak Bos berhasil nggak ya masaknya?
Kalau niatnya udah sebesar kayak tadi itu udah pasti jadi.
Meskipun ntar rasanya kita nggak yakin ya kayak apa ya.
dahlah nggak apa apa
Kasih kesempatan buat Al.
Penasaran juga saya. Kayak apa.
Gimana masaknya? Berhasil?
Ya, ada beberapa bahan yang kurang lah.
Ini saya mau belanja dulu ke supermarket.
Mas Al butuh apa?
Biar saya yang jalan biar cepat.
Kalau kamu yang jalan ntar ke mana-mana Andin gak makan.
Kayak gitu Mas Al saking cintanya sama Mbak Andin.
Jadinya masak sendiri.
Coba kalau Pak Riza kayak gitu kan pasti.
Tapi ini gak sih?
Al tuh semakin.
kiki doang kan